Gak usah pikirin dia ya.
Aku udah nyiapin sesuatu buat kamu. Yuk.
Sampaikan apa, Om?
Dia menghamili Jessica.
Om sendiri melihat.
Riko mengantar Jessica ke rumah sakit.
Untuk ketemu dengan dokter kandungan.
Gimana, Mas?
Jangan takut gitu dong.
Di sini tempat kita ngerayain malam pengantin kita.
Gak usah pikirin dia ya.
Aku udah nyiapin sesuatu buat kamu.
Kamu belum tidur, Ingrid?
Aku nggak mau sampai Riko nyakitin Mano lagi, Mas.
Kamu sabar aja, Ingrid.
Aku harus cari tahu keberadaan mereka.
Aku nggak bisa tinggal diam di sini sekarang.
Kamu telepon aja dia.
Kamu ada di mana, sayang?
Mano lagi di puncak sama Mas Riko, Ma.
Kamu ada di puncak.
Mano seneng kok, Ma, di sini.
Eh, ada apa nih?
Nelfon malam-malam.
Kamu ngapain di situ?
Ini lagi ngabisin waktu berdua aja sama Mano.
Mama bukannya mau gangguin kamu.
Gak mungkin aku nyakitin dia.
Ya udah deh kalau gitu.
Mama ingin sekali kalian pulang secepatnya ya.
Mama aku tuh khawatir banget sama kamu.
Dibanding sama anaknya sendiri.
Nggak salah deh aku milih istri.
Aku.
kalau actornya kemana mana
pemukulnya diri fight

Gak boleh, aku mesti ingat Mano itu istri orang.
Astagfirullahaladzim. Mas Anwar, dari mana tuh nomor telepon ini?
Aku sudah tahu semuanya tentang kamu, Lili.
Ternyata mungkin memang Allah belum ingin menyatukan kita berdua.
Mas, tolonglah. Gak usah bicara seperti itu lagi. Gak baik.
Sampai kapan pun kita nggak akan pernah bisa jadi satu.
Kok Mas Anwar tahu?
Iya. Kenapa kamu tidak menjelaskannya ke aku, Li?
Sekarang aku sudah paham, Di.
Kenapa kamu menghindar dari aku?
Dan aku juga sekarang sudah sadar.
Karena aku tidak mungkin mengganggu kebahagiaan Mano.
Aku anggap dia anakku sendiri.
Dan aku akan lakukan apa pun.
Untuk melindungi dan menjaga Manu, Lili.
Terima kasih, Mas.
Tapi tolong jangan sampai ada yang tahu.
Mano jangan tahu juga keluarga Mas.
Aku akan menyimpan rahasia ini.
Sekarang Manonya di mana?
Riko bawa dia ke puncak.
Aku tahu apa yang kamu rasakan.
Udah dulu ya, Mas.
Kamu nggak suka ya?
Mas masih berhubungan sama Jessica ya?
Mas jujur sama Mano. Apakah semua yang Om Anwar itu bilang benar?
Mas. Maafin aku, sayang, ya. Aku banyak buat salah sama kamu.
Tapi sekarang semuanya udah berubah.
Meskipun aku udah bikin kesalahan fatal.
Tapi kamu harus tahu.
Jessica dari dulu gak pernah ninggalin aku.
Meskipun aku udah punya istri.
Dia selalu aja ganggu kehidupanku, sayang.
Sayang, jangan gitu dong.
Oke untuk ngebuktiin aku cinta sama kamu.
Aku rela gugurin kandungannya dia.
Kalau emang itu yang kamu mau, sayang.
Jangan lakukan hal itu, Mas.
Aku gak mau kehilangan kamu, sayang.
Aku akan gugurin kandungan itu.
Karena Jessica pun gak akan sanggup menerima anak itu, sayang.
Biar bagaimanapun.
Itu anak kamu, Mas.
Allah titip dia.
Untuk lahir di dunia ini, Mas.
Dan Mano nggak akan bolehkan Mas lakukan hal yang berdosa.
Itu seperti dia anak aku sendiri, Mas.